Kita ke lapangan basket, hari kelima kompetisi bola basket IBL Series kedua digelar pada Rabu.
Dewa United Tangerang Hawks, Rans Peak, dan Prawira Harum sukses mengandaskan lawannya.
Hari kelima IBL series kedua yang berlangsung di Gor Bima Sakti Malang, Jawa Timur pada Rabu menampilkan 4 pertandingan.
Di pertandingan pertama yang mempertemukan Dewa United dan Bumi Borneo, Dewa United mengawali kuarter pertama dengan permainan cepat.
Dewa mampu mendominasi sepanjang kuarter pertama dengan keunggulan 23.
Pada kuarter kedua, Dewa United semakin menggila dengan mengunci pola serangan lawan.
Dewa United memimpin di kuarter kedua dengan 42-6.
Hingga kuarter ketiga, Bumi Borneo belum bisa keluar dari dominasi Dewa United.
Dewa memimpin dengan margin 22 angka lewat permainan dari Ramon Galloway.
dewa menjudai pertandingan dengan skor delapan puluh satu enam puluh
Pertandingan kedua mempertemukan EVOS Thunder Bogor melawan Tangerang Hawks.
Baik EVOS maupun Hawks sama-sama kesulitan mencuri angka sejak kuarter pertama.
Kedua tim ini sama-sama baru mengumpulkan sekali kemenangan.
EVOS sementara unggul atas Hawks 13-12 pada kuarter pertama.
Di kuarter kedua, pelatih Hawks menginstruksikan untuk bermain menyerang.
Tyron Lamar Criswell membawa Hawks memimpin 21.
Kuarter 3 selisih angka semakin menipis.
Masing-masing tim.
Sukses menambah 17 poin.
Keunggulan sementara 46-42 untuk keunggulan Tangerang Hawks.
Di kuarter 4, Hawks berhasil mengamankan kemenangan setelah banyak pemain EVOS yang melakukan kesalahan individu.
Skor 63-54 bertahan hingga laga usai.
Pada pertandingan ketiga, Satya Wacana Salatiga menghadapi Ranspik.
Berusaha mendapatkan kemenangan perdana, Satya Wacana bermain ofensif sejak awal.
Namun permainan apik Rans mampu membendung serangan Satya Wacana.
Kuarter pertama Rans unggul 20.
Pada kuarter kedua, konsentrasi Rans sempat buyar karena banyak melakukan personal foul.
Celah ini dimanfaatkan Satya Wacana untuk mencuri angka.
Satya Wacana mendapatkan 8 free throw.
Kuarter ketiga menjadi penentuan bagi Rans.
Puncaknya Kapten Satya Wacana Calvin Yeremias mengalami cedera dan harus ditarik keluar.
Kesempatan ini dimanfaatkan Rans hingga memimpin.
60-45.
Akeem Scott membawa Rans memenangkan pertandingan dengan skor akhir 70.
Kemenangan ini menjadi kemenangan ketiga Rans selama gelaran IBL Series Malang.
Konsistensi permainan menjadi kunci keberhasilan Rans.
Dan pada pertandingan pamungkas, Prawira Harum mencatat kemenangan atas West Bandit.
Permainan West Bandit cukup solid di kuarter pertama.
Mereka unggul 15-18 atas Prawira Hanum.
Memasuki kuarter kedua, Prawira Harum mulai menemukan ritme permainan.
Prawira running score 6-0 dan membalikan keadaan menjadi 21.
Di akhir kuarter kedua ini, Prawira unggul 41-37 atas West Bandit.
Francis dan Pandu membuat Prawira menambah keunggulan di awal kuarter ketiga dengan skor 46.
Prawira menutup kuarter ketiga dengan keunggulan 62.
Di kuarter ketiga, Prawira semakin tak terkejar.
Dua kali tembakan 3 point Yosua membuat Prawira menembus angka.
Prawira mengunci kemenangan dengan skor akhir 100.
Dan berikut klasemen sementara dari hasil pertandingan hari kelima IBL Series kedua pada Rabu.